Dagangan gue plus keranjangnya.
Gue lempar pas kejadian geng motor tadi.
Makanya gue harus belanja lagi.
Gue antar lo belanja.
Gue tuh belanja di pasar, bukan di supermarket.
Dan lo tau kan, pasar itu becek terus bau lagi.
Gue yakin sepatu lo yang mahal itu pasti bakal rusak.
Lo pikir gue gak pernah ke pasar?
Beuh, mobil udah dianterin aja nih.
Eh, HP siapa tuh?
Kayaknya gue perhatiin, lu sama Putri makin deket aja.
Sampai HP-nya ketinggalan di mobil lu.
Ini pasti kelanjutan dari Putri nangis di rumah sakit.
Terus lo peluk.
Lo tau dari mana?
Video lu yang pelukan sama Putri.
Posting di IG-nya Bibir Nyablak.
Si Mel kan selebgram.
Banyak yang pengen tahu tentang dia.
Sejak gue tahu kalau usus goreng selama ini berjuang hidup.
Gue jadi gak tega.
Apalagi sikap nyokapnya ke gue baik banget.
Kenapa jadi gini sih?
Kenapa aku jadi segininya sama usus goreng?
Gue mulai suka sama usus goreng.
Enggak, ini gak mungkin.
Gue gak mungkin suka sama cewek model kayak usus goreng.
Kenapa sih lu?
Kenapa sih pangeran selalu nge-reject HP ku?
Apa dia marah gara-gara aku telat datang ke kantor polisi ya?

Permisi, Pak, ada yang bisa saya bantu, Pak?
Oh ya, kamu tolong beliin baju sama kado yang bagus buat ulang tahunnya Mel, anaknya Pak Raymond.
Baik, Pak. Tapi kado apa ya, Pak, yang harus saya siapkan?
Biasanya sih Pak, kalau perempuan itu sukanya dikasih cincin atau buket bunga dari orang yang spesial.
Ya udah, kalau gitu kamu beliin itu. Pastikan kalau pangeran keadaannya perfect pada malam itu.
Baik, Pak. Saya permisi, Pak.
Saran gue sebagai sahabat lo, lo suruh aja anak lain buat balikin HP-nya Putri.
Gue aja yang balikin sendiri.
Lo masih mau urusan sama si Putri?
Gue gak mau nyari masalah sama dia.
Justru gue utang budi sama dia.
Utang budi?
Tadi pas gue di kantor polisi.
Nyokapnya usus goreng ini.
Kamu udah dapat alamatnya Putri?
Kamu kirim ke saya sekarang ya.
Gue takut lo kenapa-napa di jalan.
Gak usah, gak apa-apa.
Lagian gue belum mau ke rumah.
Soalnya harus beli usus goreng dulu.
Emang dagangan lu udah habis?
Gue lempar pas kejadian geng motor tadi.
Makanya gue harus belanja lagi.
Gue antar lo belanja.
Gue tuh belanja di pasar.
Bukan di supermarket.
Dan lo tau kan?
Pasar itu becek.
Terus bau lagi.
Sepatu lo yang mahal itu.
Pasti bakal rusak.
Lo pikir gue gak pernah ke pasar?
Masa iya ke pasar?
Kan lo punya pembantu.
Pasti lo nyuruh pembantu lo yang ke pasar.
Justru dari kecil.
Buat pergi ke pasar.
Gue lebih suka orang-orang di luar.
Daripada gue harus sendirian di rumah main Lego.

kayaknya gak cocok deh lo disitu
jadi karena nyokapnya putri ngejalanin lo di pasar
Di situ. Ayo berangkat.
Jadi karena nyokapnya Putri ngejamin lu.
Makanya lo bisa keluar dari kantor polisi.

Dan jujur aja.
Gue kecewa banget sama bokap.
Gue.
Dia lebih mentingin bisnis daripada anaknya sendiri.

Lo berdua duluan aja.
Gue gak ada urusan sama lo.
Si Rizky selalu dapetin apa yang dia mau.